Lam, lo jangan ngomong soal jenazah ya. Lo pikir apa penyakit gue ini bakal bikin gue jadi jenazah?
Dan kalau juga gue jadi jenazah, gue nggak perlu bantuan lu. Gue ogah. Lam, lu itu cuma tukang bubur dan bukan.
Ustadz, jadi lu jangan sok ceramah di sini dong. Lagian juga gua nggak terima lu datang kemari.
Dan gue juga terima kasih atas kunjungan lu kemari. Karena bini gue.
Ayam gua jadi. Ayam gua jadi. Ayam gua jadi. Ayam gua jadi.
Apaan sih lu?
Orang lagi dangdutan asik-asik. Dia bikin rusuh. Lu.
Kelihatan ya. Tetangga lu nih lagi sakit aja Maimunah.
Ribut, lu dangdutan di sini.
Berantem.

Haji Maimunah. Ji.
Rangka ngerayain.
Udah, jangan banyak ngomong.

Bubar. Ayo. Ayo bar ikut. Badar. Ya, Ji. Jadi.
Ngapain lagi di aduh. Mau jadi kayak Bang Toyib?
Lo? Hah? Jaga emak di rumah ya. Udah nggak usah ikut, jaga emak di rumah. Apaan?

mean npk art air ela pzgk untuk men entrepreneurial
Iya, masih ada bangku kosong atuh.
Lu boleh ngikut.
Ya. Tapi sini sini ayo gue pegangin.
Baik banget mertua. Terima kasih mertua.
Baik banget sama mertua. Ya, sana. Kodok.
Kalau udah berat.
Ah, goblok lu.
Cuma buah doang.
Gua nggak mau terima apa pun dari lu.
Yang pastinya mengandung teluh dan santet.
Masuk gua. Ah, lu sih kagak bakalan disuntik, badan lu udah kebal mau suntik.
Lu paling juga diimpus pakai air empang. Udah aja. Dan kayaknya perasaan.
Ragu deh, kita jadi besuk apa kagak sih? Feeling gua sih Bari, mendingan kita nggak usah masuk Bari. Ngerinya ntar bawaan kita.
Emosi lagi ngeliat mukanya aja Maimunah. Gua sih dari berteman sama lo udah lama.
Dar, lu kalau lagi ngomong lu kayak ngebut asam keranji lu tuh gak. Ini kenapa sih bawa norok ya?
Juga begitu, Dar, perasaanku juga begitu, Dar. Hah? Tapi yang namanya kita udah nyampe TKP gini, kalau
Sampai kagak masuk, kagak enak, norak lu. Lah, kenapa sekarang jadi lu yang plin-plan, Bari? Eh, Dar.
Perasaan lu sih sama perasaan gue beda. Nih yang gue takutin, ya, kalau misalkan kita masuk ke dalam, jenguk.
Ngeliat dia, terus dia kagak terima. Mendingan keranjang buahnya kita ambil aja, kita gegares.
Muhyiddin yang kayak kambing conge. Ya ilah Bari, emang pikiran lu cuma dicongor lu doang kayaknya Bari ya. Maunya ngelegok doang.
Kayaknya tuh congor Bari. Aduh. Sekarang gimana nih? Pastiin dong. Masuk masuk, kagak kagak. Jangan masuk.
Yang kagak-kagak lo. Iya, emangnya mau ke jamban. Ayo masuk ah. Pak Haji, mohon nggak berprasangka buruk dulu sama kami.
Dan jamaah masjid. Masuk, masuk, masuk.
Kagak ada konspirasi apa pun.
Semata mata ini cuma karena bisnis.
Iya bener, Pak Haji.
Kalau gua sih datang ke sini sama Sobari karena kepaksa.
Aturan mah enakan tadi nerusin dangdutan ya, Bari.
Saya datang kemarin nih ya, istilahnya cuma belasungkawa aja ya.
Tahu aja malaikat gedek lagi sedang narik kita lihat ya.
Momennya sekarang gitu ya.
Lu sengaja bawa antek-antek lu ke sini?
Jujur deh lu.
Buat ngeledek bini gue sedang sakit.
Saya ini hanya ingin melaksanakan apa yang kita dapat.
Waktu di pengajian sama Ustadz Jakaria.
Tentang hak orang muslim atas muslim lainnya.
Menjenguknya ketika ia sakit.
Ini kan berdasarkan.
Dalam hadis yang muttafaqun alaih.
Tentang lima perkara.
Hak orang muslim atas muslim lainnya.
Menjenguk orang sakit.
Lo jangan ngomong soal jenazah ya.
Lo pikir apa penyakit gue ini bakal bikin gue jadi jenazah?
Dan kalau juga gue jadi jenazah.
Gue gak perlu.
Lu itu cuma tukang bubur.
Dan bukan ustadz.
Jadi lu jangan sok ceramah di sini dong.
Lagian juga gua nggak terima lu datang kemari.
Dan gue juga gak terima kasih atas kunjungan lu kemari.
Karena bini gua nggak pernah ngarepin lu datang menjenguk kemari.
Nggak usah lo tanggepin.
Semoga cepat sembuh aja Bu Haji.
Obat herbal lo tau gak?
Tapi kata dokter,
Bu Haji kena kanker serviks stadium 3.
Itu kan penyakit udah lama.
Nggak ada hubungannya minum obat herbal saya.
Cepetan deh, Bah.
Gue sudi deh ngeliat mukanya.
Lu jangan bikin stres bini gua ya.
Sekarang lu pergi aja deh daripada gua usir.
Secara tidak hormat.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Dar, dar, dar, dar.
Kalau gue jadi dokternya, gue suntik mati.
Yang kayak beginian mah, Bar.
Matinya di tempat sampah, dimakan belatung.
Pak Haji Sulam dan Cing Nelan.
Tulus, ikhlas ingin menjenguk Bu Haji supaya cepat sembuh dari sakitnya.
Jangan disalahartikan terus atuh.
Kalau seseorang teh sudah punya pikiran jelek.
Pasti nanti akan diterima hal yang jelek juga.
Eh, udah deh.
Omongan lo tuh kagak penting.
Bilang sama si Sulam ya.
Sama Nelan juga.
Gua kagak butuh doa mereka.
Karena gue yakin doa gue lebih makbul dari doa mereka.
Secara haji dua kali, gua pakai biaya sendiri lagi.
Bukan dari hadiah kayak si Sulam.